Kita beralih ke informasi lain, unjuk rasa puluhan petani Pegunungan Kendeng yang menuntut penutupan pabrik semen masih berlangsung.
Meski kondisi badan mereka ini masih stabil, pada hari keempat kaki para peserta aksi yang dicor mulai merasakan panas.
4 hari sudah kaki puluhan petani warga Pegunungan Kendeng berada dalam pasungan semen.
Hingga Kamis, jumlah peserta aksi cor kaki bertambah menjadi 41 orang.
Dengan kondisi kaki terbalut semen cor, para peserta hanya bisa duduk tanpa mampu bergerak bebas.
Saat berada di ruang penginapan sementara gedung LBH Jakarta. Badan mereka terlihat stabil, namun kondisi kedua kaki sejumlah peserta mulai membengkak.
Mereka pun merasakan kakinya panas berlebihan.
Meski begitu, para peserta aksi tak menyerah dan berniat tetap melanjutkan aksinya hingga Presiden Joko Widodo.
Mengabulkan tuntutan mereka.
Aksi pasung kaki akan kembali dilakukan di depan Istana Negara.
Masa aksi akan terus menambah jumlah peserta sampai pabrik semen di Pegunungan Kendeng ditutup.